Gak usah pamit juga sama dia. Karena kalau kamu pamit, dia
Pasti nggak bakal ngasih izin. Aku nggak mungkin pergi tanpa pamit sama suami aku.
Kamu tenang aja. Ntar biar aku yang coba bilang sama Mas Aldo.
Dan aku kangen banget sama kamu.
Kok nggak ada telepon atau SMS dari
Mas Aldo ya?
Jangan-jangan dia tahu.
Aku lagi pengen nenangin.
Tapi kenapa perasaan aku nggak enak ya? Nggak biasa-biasanya Mas Aldo kayak gini. Mana pernah dia tenang kalau aku lagi di
Luar kota sendirian. Ada apa ini?

Aku sarapan. Kayaknya udah lama kamu gak ngasih aku sarapan.
Kenapa, Bi?
Bibi bingung. Kalau gitu yang pergi dengan Tuan Aldo tadi siapa?
Bukannya Nyonya pergi sama Tuan Aldo?
Bibi jujur sama saya. Sebenarnya mana suami saya?
Dan siapa yang pergi sama suami saya, Bi?
Sayang, aku mohon sayang. Tolong dengar penjelasanku sayang. Sayang, aku mohon. Sayang, aku mohon sayang. Dengar dulu penjelasanku.
Baik. Kalau kamu nggak mau pergi, biar aku yang pergi. Sayang, aku mohon sama kamu. Kamu tahu kan, kalau
Aku begitu mencintai kamu. Aku nggak tahu kalau itu Dina. Sumpah, sayang. Sayang.
Tega kamu, Din. Aku udah baik sama kamu. Aku udah ngizinin kamu tinggal di rumah ini, tapi
Tapi kamu malah ngerebut orang yang paling aku cintai.
Semuanya palsu, Din. Aku nyesel, Din. Aku nyesel.
Kamu nggak usah pura-pura lagi sama aku. Kamu seneng kan aku di luar kota biar kamu bisa bebas.
Sama suami aku. Ingat, dia itu suami aku, bukan suami kamu. Sekarang juga kamu pergi dari rumahku.
Jangan pernah anggap aku sebagai keluarga kamu.
aku nggak akan pergi
Aku nggak akan pergi dari sini.
Dan Mas Aldo harus bertanggung jawab.
Nggak mungkin, Mas? Kamu masih nggak
Aku sangat mencintai kamu.
Aku sama sekali nggak ngerti.
Kenapa ini bisa terjadi?
Aku percaya sama kamu, Mas.
Kamu dan saudara kembarku.